Oke, pertarungan memperebutkan kursi gubernur dan wakil gubernur semakin dekat.
Hari ini sebagian pasangan calon bahkan telah mengambil nomor urutnya.
Beberapa provinsi seperti Jawa Tengah atau Jawa Barat akan dilakukan pada malam hari ini.
Lalu siapa sajakah jagoan di Pilkada 2018?
Berikut kami tunjukkan kepada Anda.
Ini jagoan-jagoannya, ini Pilkada Jawa Barat.
Ada empat pasangan calon yang akan bertarung di sini.
Yang pertama Ridwan Kamil dengan UU Ruzhanul Ulum yang didukung oleh Partai Nasdem, PKB, P3, Hanura dengan 24 kursi.
Kemudian ada pasangan duo D, Deddy Miswar dan Deddy Mulyadi.
Ini adalah pasangan incumbent karena Deddy Miswar sendiri saat ini menjadi wakil gubernur Jawa Barat.
Yang kemudian bisa kita kategorikan sebagai incumbent.
Ini adalah Bupati Purwakarta Deddy Mulyadi dan juga Ketua Golkar Jawa Barat.
Sementara ini calon yang cukup mengejutkan.
Karena namanya selama ini hilang dari radar atau tidak pernah ada di radar.
Yaitu Maijen TNI Purnawirawan Sudrajat yang diusung oleh Partai Keadilan Sejahtera, Partai Gerindra, dan Partai Amanat Nasional.
Yang biasa disebut dengan koalisi reunian dengan 27 kursi berpasangan dengan Ahmad Saiku.
Yang saat ini menjadi wakil wali kota Bekasi kalau tidak salah.
Kemudian ada PD Perjuangan yang bisa mengusung calonnya sendiri.
Yang mengusung TB Hasanuddin dengan Anton Karlian.
Dengan didukung PDI Perjuangan 20 suara.
Kalau kita lihat dari calon-calon ini hampir semuanya.
Ini adalah wali kota Bandung.
Ini adalah Bupati Tasikmalaya.
Ini adalah Wakil Gubernur Jawa Barat.
Ini adalah Bupati Purwakarta.
Kemudian ini adalah wakil wali kota Bekasi.
Ini anggota DPR dan ini jenderal polisi yang sudah pensiun pada tahun ini ya.
Semuanya mantan Kapolda Jawa Barat, semuanya masih memiliki jabatan yang aktif.
Jadi hampir dari semua orang-orang yang berlaga di Pilkada Jawa Barat harus melakukan cuti dulu.
Ketika melakukan kampanye Pilkada Jawa Barat.
Oke, dari Jawa Barat kita bergeser ke daerah lain.
Jawa Tengah yang diperkirakan jam 7 malam nanti akan mengocok nomor urutnya.
Pertama pasangan petahana Ganjar Pranowo dan Taj Yasin.
Yang diusung oleh PD Perjuangan, P3, Partai Demokrat dan Partai Nasdem dengan
Hanya ada dua calon.
Calon lainnya adalah Sudirman Said, mantan Menteri SDM yang berpasangan dengan politisi PKB Ida Fauzia.
Yang diusung oleh lagi-lagi reunian, koalisi reunian Partai Gerindra, PAN, PKS plus PKB dengan 42 suara.
Jadi kita akan lihat persaingannya pasti akan sangat ketat di Jawa Tengah karena hanya ada dua pasangan calon.
Jawa Timur pun seperti itu.
Hanya ada dua pasangan calon.
Mungkin bagi Anda yang mengikuti politik Jawa Timur dalam beberapa waktu terakhir.
Terakhir, ini rasanya seperti dejavu.
Hampir lebih dari 10 tahun kontestasi politik di Jawa Timur terutama untuk perebutan kursi gubernur diisi oleh orang-orang yang notabene ini ini saja.
Yaitu Kofifa Indar Parawangsa yang kembali bersaing dengan Saifullah Yusuf.
Kali ini Kofifah yang didukung oleh Partai Demokrat, Nasdem, PAN, Hanura, Golkar, dan P3 dengan 42 kursi.
Melawan Saifullah Yusuf yang berpasangan dengan Putih Guntur Soekarno.
Yang diusung oleh PD Perjuangan, PKB, PKS, Gerindra dengan 58 kursi.
Yang menarik adalah Kofifa di sini orang yang tentu saja sudah berkali-kali atau tiga kali maju dalam kontestasi pilkada.
Emil Dardak, Bupati Trenggalek.
Jadi memang punya kedekatan dengan Jawa Timur meskipun masih baru.
Saifullah Yusuf dua periode sebagai wakil gubernur Jawa Timur.
Yang lucunya adalah Putri Guntur Soekarno ini memang meskipun keturunan Trah Soekarno yang punya basis juga di Jawa Timur.
Tapi beliau ini.
Sehari-hari atau selama ini menjadi anggota DPR dari Dapil Jawa Barat.
Ini menjadi tantangan sebenarnya bagi Putih Guntur Soekarno untuk bisa merebut suara nasionalis di Jawa Timur.
Kita bergeser ke provinsi lainnya, Sulawesi Selatan.
Ini juga menarik tadi seperti kita lihat ada empat calon yang berpasangan.
Ada dua kakak adik juga yang kemudian bertarung di sini.
Pertama adalah Nurdin Halid.
Yang berpasangan dengan Abdul.

Yang didukung oleh Partai Golkar.
PKPI PKB dengan 35 suara.
Berpasangan atau melawan Nurdin Abdullah.
Ini adalah Bupati Bantaeng.
Salah satu bupati yang cukup mempunyai prestasi.
Beliau baru saja mendapatkan penghargaan Presisius Bung Hatta Anti Corruption Award.
Sebagai bupati yang punya prestasi untuk melawan korupsi.
Berpasangan dengan Andi Sudirman Sulaiman.
Anda mungkin agak familiar dengan namanya.
Meskipun ini adalah orang baru.
Beliau adalah adik dari Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Kemudian ada Iksan Yansi Limpo di Bupati Goa.
Yang kebetulan juga adik dari petahana Syahrul Yassin Limpo.
Yang berpasangan dengan Andi Muzakar.
Yang juga keluarga sebenarnya dari Abdul Aziz Kahar Muzakar.
Jadi ini kakak adik yang bertarung satu sama lain di Pilkada Sulawesi Selatan.
Kemudian pasangan lain adalah ini petahana juga.
Agus Arifin Numan adalah wakil gubernur sekarang.
Yang berpasangan dengan Tanri Balilamo.
Seorang pensiunan jenderal yang juga pernah aktif di Kementerian Dalam Negeri.
Oke, ini Sumatera Utara.
Kita lihat ada Edi Rahmayadi dan Musa Rajekshah.
Yang melawan Jarod Saiful Hidayat dengan Sihar Sitorus.
Kita lihat ini ada 60 melawan 20.
Meskipun irit di sini.
Tapi ada satu lagi pasangan calon yang masih dalam sengketa.
Yaitu JR Saragi yang saat ini dibatalkan pencalonannya oleh KPU Sumatera Utara.
Karena masalah legalisasi ijazah.
Kemudian Sumatera Selatan ini juga ada 4 calon.
Ada Ishak Meki, Yuda Pratomo yang didukung oleh P3, Demokrat, PBB dengan 15 kursi.
Ada Herman Deru, Mawardi Yahya dengan 16 kursi.
Kemudian ini adalah putra dari Gubernur Alex Nurdin.
Yang didukung Golkar, PDIP, dan PKB.
Kemudian dengan Giri Ramanda.
Giri Ramanda adalah ketua DPRD Sumatera.
yang juga keponakan
Yang juga keponakan dari almarhum Taufik Kimas.
Salah satu petinggi dari PD Perjuangan.
Ini melawan Saifuddin Aswari Rifai dan juga Irwansyah.
Itu tadi orang-orang yang akan berlaga di pilkada yang ada di Indonesia.
Ini adalah provinsi-provinsi yang kemudian banyak mendapatkan perhatian publik.
Karena memang tidak semua provinsi.
Karena waktu kita habis kalau kita membahas semua provinsi.
Inilah provinsi-provinsi yang cukup mendapatkan perhatian publik luas dalam pilkada serentak tahun ini.